Kepolisian Republik Indonesia telah menerbitkan surat izin keramaian untuk Liga 1 dan Liga 2 pada Senin 31 Mei 2022.
Dengan turunnya izin ini, PSSI berencana menggelar Liga 1 pada awal Juli mendatang.
Yang diikuti dengan kick off Liga 2 berselang 14 hari kemudian.
Tiap pertandingan bakal terpusat di Pulau Jawa untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Kabar baik ini langsung direspon positif oleh manajemen Persebaya Surabaya.
Pelatih Aji Santoso sangat bersyukur dengan perjuangan PSSI agar izin keramaian kompetisi Liga 1 bisa turun.
Alhamdulillah, berarti sepak bola baik Liga 1 maupun Liga 2 dan kemungkinan Liga 3 berjalan.
Patut kita syukuri, kita juga mengapresiasi kepada PSSI dan Menpora yang bekerja keras.
Meyakinkan kepada kepolisian, akhirnya turun izin.
Dan saya juga mengapresiasi kepada pihak kepolisian terutama.
Di musim kompetisi Liga 1 ini Persebaya ditargetkan bisa finish di urutan 5 besar.
Persebaya juga akan mendatangkan empat pemain asing.
Untuk sementara baru satu pemain asal Jepang yang resmi bergabung.
Tribroto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.